Malu kakangmu. Kau ini kekasih.
Surakerta. Kau berani mencurangiku, Nyi Nawang. Pangapunten, Gusti Prabu. Hamba tidak bisa membawa Papa Gerahang ke hadapan Gusti Prabu.
Kenapa Ki Gelap Nyawang?
Bukankah kamu harus bertanggung jawab?
Untuk membuktikan perkataanmu sendiri.
Pangapunten, Gusti Prabu.
Menurut hamba, Ki Gelap Nyawang tidak mudah memberikan kesaksian yang tidak benar.
Karena kesaksian yang tidak benar akan menimbulkan fitnah, Gusti.
Karena fitnah itu akan menjatuhkan seseorang dari kedudukannya.
Pangapunten, Gusti Prabu.
Karena hamba tidak bisa membuktikan kebenaran perkataan hamba.
Namun hamba berani menjamin.
Bahwa hamba tidak pernah memberikan berita yang tidak benar.
Kalau begitu, apa bisa kau buktikan kalau Papak Rahang masih hidup?
Atau kau bisa membawa mayat Papak Rahang ke hadapan Gusti Prabu.
Kita harus lebih berhati-hati.
Dalam menyampaikan berita yang belum terbukti.
Harus lebih berhati-hati.
Berapa ya kira-kiranya kita dapat upah dari orang sakit?
Kebayang nggak kalau orang sakitnya banyak?
Kita dapat upahnya juga banyak.
Duit kita bakalan banyak.
Aih, aih, aih.
Ari si Kakang Darpa Cipeu nya.
Segala rupa teh karena duit, karena makanan.
Untuk menebar kebaikan.
Bukan untuk mencari uang.
Tuh, benar kan, Paman?
Benar apa yang dikatakan Pamanah.
Ketika kita berniat menolong.
Ketulusan harus sepenuhnya.
Di sisi baik kita.